Kapal pesiar Caledonian Sky asal Inggris kandas dan merusak area terumbu karang di Raja Ampat, Papua Barat.
Kerusakan mencapai belasan ribu meter persegi.
Dari penyelidikan awal juga diduga kapten kapal pesiar sengaja melewati jalur yang sangat dilarang untuk dilalui kapal.
Selain menyimpang dari rute, kapten kapal diduga sengaja mematikan sistem navigasi agar keberadaannya tidak terdeteksi.
Apa yang selanjutnya akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Bagaimana proses ganti rugi dan rehabilitasi?
Kami akan membahasnya malam hari ini langsung dengan Karliansyah yang merupakan Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Pemulihan Lingkungan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Selamat malam Pak Karliansyah.
selamat malam pak sindra
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Oni Mahardika yang merupakan manajer kampanye pesisir laut dan pulau-pulau kecil dari Walhi.
Selamat malam, Mas Soni.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan ke Pak Kardiansyah.
Pak Karliansyah ini kemarin ya, ke sana Pak ya?
Ini baru balik dari Raja Ampat kapan?
Oh, baru nih langsung.
Nah, bisa ceritakan kepada kami, Pak, bagaimana?
Hasil temuan yang Anda temukan di Raja Ampat secara langsung Anda ke sana itu?
Ya, jadi setelah kejadian itu kan kita terima laporan ya dari teman-teman Universitas Papua.
2 hari kemudian kami menurunkan tim ke lapangan.
Nah, sampai hari ini masih di sana.
Sampai malam ini masih ada?
Masih di sana karena kebetulan hari tadi gabungan tim dari Menko Maritim.
Kementerian Kelautan Perikanan, KLHK dan juga perwakilan dari pihak perusahaan ini juga akan hadir di sana.
Akan hadir atau sudah bersama?
Tadi pagi rencananya hadir, saya belum ketemu.
Tadi kami balik, mereka katanya mau datang gitu.
Tapi staf kami masih di sana.
Dan selama Senin, Selasa, Rabu hingga Kamis kemarin.
Itu data kami.
Jelas menunjukkan angka pada kisaran 13.522 meter persegi.
Rusaknya atau.
Boleh diulangi berapa Pak?
Luas sekali ya.
Mengapa bisa berbeda dengan temuan pertama yang kami baca di sini hanya 1.600 meter persegi kerusakannya?
Mungkin ya, saya punya asumsi kemungkinan ya karena masalah apa ya, masalah arus, kemudian apa namanya gelombang.
Karena kami kemarin.
Juga di sana dari pagi sampai sore itu namanya arus kencang sekali.
Jadi bisa jadi teman-teman yang dulu dari Universitas Papua itu kan misalnya keterbatasan hanya bisa mengcover gitu ya.
Nah, sementara tadi kami mulai hari Senin sampai hari Kamis berapa kali mereka juga dengan teman-teman Conservation International, kemudian dari TNC juga itu menemukan angka tadi 13.522 itu.
Itu memang kerusakannya sudah fix gitu atau kemungkinan masih bisa ternyata bertambah luas lagi?
Karena ada kendala arus tadi Anda bilang.
Ya makin detail, makin banyak orang mungkin.
Bisa mendapatkan yang lebih luas lagi dia.
Bisa jadi karena tadi apa namanya kalau yang kemarin kami dari media juga kemarin hadir gitu ya, beberapa media, ada 7 media hadir ke sana melihat kita ditunjukkan mulai awal sampai batas akhir itu ya, kira-kira apa yang disampaikan angkanya mirip lah begitu ya.
Jadi masih bisa bertambah luas lagi.
Ada kemungkinan begitu.
Pak, tadi kan Anda menunjukkan keluasannya.
Tapi dari pantauan Anda sendiri langsung itu dan laporan mungkin ada tim penyelam begitu di sana.
Gambaran kerusakannya seperti apa sih Pak?
Kalau gambaran kerusakannya ya bisa dilihat seperti ini ya.
Jadi Beberapa contoh. Ini beberapa contoh.
Ini kan yang patah nih. Boleh.
Boleh ditunjukkan ke.
Kan patah ya.
Untuk bisa fokus ya.
Patah misalnya begitu.
Ini terumbu karang yang patah.
Ya betul kayak karet yang patah ya.
ini ditunjukkan satu persatu pak
Ya, ini ya patah.
Nah, kemudian ini yang berantakan.
Sebelumnya tidak begini ya?
Ya begini kan.
Jadi ini juga sama.
Baik Pak, perlahan.
Di kamera ini ya, di tiga nih.
Itu kemudian untuk memastikan itu diukur ya.
Di lapangan diukur.
Oh, yang sehingga keluar angka.
Keluar dari angka itu ada 13, sekian meter dikalikan 22,8 meter.
Lalu ada lagi hamparan sekitar 50 meter yang apa namanya bekas ini bekas gesekan itu ya.
Nah ini misalnya.
Bekas gesekannya di mana Pak? Bisa anda tunjukkan?
Kalau yang ini yang patah nih ada di sini.
Nah, ini yang merah, warna merah ini yang bekas apa namanya cat dari lunas anu, apa kapal.
Oh, cat kapal ini.
Iya, itu nempel di situ gitu, kelihatan kan?
Ini jaraknya dari daratan berapa jauh sih Pak sebenarnya Pak?
Dari daratan tidak terlalu jauh ya, jadi mungkin setengah mil ya.
Kok bisa ada di situ kapalnya, Pak, ceritanya?
Nah, itu yang kita bingung.
Jadi secara logika memang aneh begitu.
Nah, ini misalnya ini Anda bisa lihat sendiri kan yang kuning bekas patahan nih.
Ini kan patahan.
Ini patah ini dia.
Ya, terbelah dua gitu ya.
Nah, jadi artinya kita ini juga sama keren sekali yang kuning belahannya.
Ini harusnya tinggi begini Pak ya?
Iya, ini kan jadi satu, ini kan pecah belah gitu ya.
Nah, jadi artinya inilah yang bukti-bukti apa namanya kita dapat di lapangan.
Dan kita ukur tadi luasannya 13.522 meter persegi.
Nah, ini yang.
Jarak dari tempatnya ini ke daratan sendiri berapa tadi jaraknya? Kurang lebih setengah mil.
Sekitar setengah mil lah ya itunya.
Itu tidak pada tempatnya kapal sebesar kapal.
Ya, karena kedalamannya kami kemarin kedalaman itu sekitar 88 meter di situ.
Oh, hanya 8 meter ya?
delapan meter di situ ya
Idealnya berapa jauh kapal seperti Caledonian Sky?
Kalau kita kemarin kebetulan Pak Syahbandar ikut rombongan kami kemarin.
Itu belum mengatakan kalau lihat izin yang diberikan itu pada kedalaman 28.
dua puluh delapan meter seharusnya
harusnya dua puluh delapan meter gitu ya
Kami saja kemarin hanya menggunakan kapal dengan sepertiganya dari kapal.
Yang panjangnya 30 meter itu sudah stop di situ.
Kemudian kami naik skoci ke
karena akan bisa merusak kalau diperlukan
Jadi kami secara logika memang aneh gitu, apa namanya, kapal pesiar masuk sampai wilayah kedalaman tadi.
waktu kejadian kan lima meter karena surut
Itu ya gitu ya.
Parah lagi berarti hanya 5 meter ya?
Kejadian inilah kita memotret kejadian ini bagaimana Anda?
Ya, pertama kami melihat terkait pengawasan dan pengendalian wilayah pesisir laut kita itu sangat lemah. Artinya kenapa? Sangat lemah.
Artinya kenapa ini bisa kecolongan, pasar kapal pesiar itu bisa masuk ke kawasan perairan laut dangkal.
Kita tahu bahwa terumbu karang itu selalu pada di posisi wilayah laut dangkal.
Nah, itu yang kami.
Maksudnya kok nggak ada penjagaan di sana begitu?
Ya, artinya kan itu.
Yang kedua, sistem peta pelayarannya dan sistem lalu lintas laut di Indonesia, kami melihat itu juga belum clear di Indonesia ini.
Apa yang belum clear tadi?
Soal peta pelayaran dan peta alur lalu lintas.
Seharusnya kapal kapal besar itu tidak boleh memasuki kawasan kawasan konservasi.
Karena kita tahu bagaimana kawasan-kawasan konservasi itu dilindungi dan kawasan laut perairan dangkal.
Sebelumnya tidak ada peraturan tentang itu?
Ya ada, cuma nggak tahu kenapa ini kapal pesiar ini bisa masuk ke wilayah perairan dangkal ini dan di terumbu karang Raja Ampat ini.
Jadi antara itu lolos dari pengawasan ataukah peraturannya yang belum clear begitu menurut Anda?
Kalau dugaan kami ini lolos dari pengawasan.
Lolos dari pengawasannya.
Idealnya bagaimana sih peraturan yang ada itu?
Yang sudah disebutkan untuk melarang masuk ke kawasan konservasi misalnya, di wilayah-wilayah mana saja.
Apakah itu sudah tersosialisasi dengan baik tidak?
Pertama yang harus dicek adalah perencanaan rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Apakah pemerintah daerah itu sudah menyusun peraturan zonasi itu?
Karena itu mandat undang-undang.
Aturan zonasi ya?
Ya, karena itu mandat Undang-Undang 27 tahun 2007 di Undang-Undang Pesisir dan Pulau-Pulau Kecil.
Kalau itu belum ada, artinya ini.
Artinya ini akan semakin tidak tertibnya kapal-kapal besar terkait berlayar di wilayah pesisir atau di wilayah laut kita.
Karena problem-problem pasar besar ini juga dialami oleh meninggalnya nelayan-nelayan tertabrak oleh kapal besar juga karena arus lalu lintasnya.
Oh, ada peristiwa seperti itu.
Banyak sekali di Perancis.
Seperti apa gambaran catatan itu?
karena di dalam data kali ini ada beberapa peristiwa
Karena di
Dalam data wali.
Ada beberapa lalu lintas jalur nelayan tradisional itu dilewati oleh kapal-kapal besar dan akhirnya banyak yang tertabrak oleh kapal besar.
Dan ini sebenarnya hanya satu kasus saja di konteks pesisir dan laut kita.
Yang paling banyak terjadi di mana?
Kebanyakan di perairan-perairan di wilayah Sumatera dan di wilayah Kalimantan.
Itu yang tentang kematian nelayan itu ya?
Lalu apa yang dilakukan Walhi saat itu?
Nah, yang apa?
Untuk kemudian menyebarkan data ini.
Berkoordinasi dengan pemerintahan misalnya Kementerian Perhubungan dan lain sebagainya.
Pertama kami mencoba komunikasi ya ke Kementerian KKP, terus yang karena udah lama beberapa kasus ini.
Terus yang kedua kami mencoba kampanye bagaimana ada peraturan yang mengatur semua alur lalu lintas ini.
Supaya tidak terjadi kecelakaan kecelakaan yang dialami oleh para nelayan ini.
Pak, ini kan menanganinya adalah dari apa?
Tidak hanya satu kementerian dan dua kementerian.
Tapi ada berapa?
Enam kementerian Pak ya langsung untuk terlibat akan hal ini.
Ya, yang mengkoordinir kan Kementerian Maritim.
Kemenko Maritim ya.
Di bawah itu kan ada Kementerian Kelautan Perikanan tentunya, Kementerian Hidup dan Kehutanan, kemudian ada LIPI, ada Kementerian Pariwisata di situ, kemudian apa namanya, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Daerah.
Nah, jadi ya ada sekitar 6-7 ya di situ ke lembaga begitu.
Nah, tadi terkait dengan apa yang disampaikan oleh Mas.
Wilayah itu adalah wilayah kawasan konservasi perairan laut nasional.
Jadi artinya minimal ada tiga zonasi begitu.
Ada zona pemanfaatan, kemudian ada zona penyangga, yang paling itu adalah zona inti.
Nah, kemarin itu.
ada tiga zonasi pak ya
Menurut Syah Bandar.
Yang apa namanya memberikan izin untuk pelayaran itu memang pada posisi zona pemanfaatan terbatas.
Gitu ya, terbatas begitu.
Nah, sekali lagi bahwa dari kedalaman laut itu memang 28 meter yang diizinkan begitu.
Artinya dan kalau kita lagi-lagi kembali ke pasal apa namanya ke kapal pesiar itu kan super canggih lah.
Kami kemarin dengan menggunakan kapal navigasi Kementerian Perhubungan saja tahu persis kita berada pada posisi mana, kedalamannya berapa.
Apa namanya, arus ke mana arahnya, berapa kekuatannya, semua ada datanya.
Apalagi kapal besar.
Apalagi pesiar begitu kan.
Jadi ini yang apa namanya saya bilang luar biasa apa namanya parahnya begitu kalau sampai apa namanya sistem tidak jalan gitu ya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kami bertanya kepada Sabandar kemarin.
Loh, kenapa? Harusnya kan ini bisa dipandu.
Dia bilang betul, Pak.
pandu pakai kapal pandu maksudnya ini
Jadi mereka ada namanya iSystem.
Itu semacam radar yang bisa mendeteksi pergerakan semua kapal.
Oleh karena itu kalau misalnya melenceng dari rute, dia akan bisa ingatkan.
Oh, bisa diingatkan.
Tetapi menurut Pak Sabandar kemarin, kejadian tanggal 4 ya, tanggal 3 itu sore hilang itu apa namanya deteksi itu.
Oh, itu berarti ada dugaan mematikan navigasi itu.
Itu Pak, sebenarnya kemungkinan itu.
Sehingga kata beliau kalau andai saja itu tetap jalan.
Maka minimal pihak otoritas itu bisa memberikan guidance gitu ya.
Ke pihak kapal gitu ya.
Jadi itu yang kemarin kita diskusi gitu ya.
Nah, kembali ke tadi wilayah tugas.
pak sebentar pak
Kira kira motivasinya apa mematikan sistem navigasinya agar tidak terdeteksi, katakanlah seperti itu.
Tapi kalau mereka kemudian sampai harus karam itu kan merugikan mereka juga sebenarnya, Pak.
Nah, itu mungkin yang harus di.
Harus dikupas lebih luas ya dengan teman-teman Kementerian Perhubungan begitu.
Kalau kami kan tugas tadi bahwa kami ingin bahan tuntutan nanti gitu.
Itu bisa kita pertanggungjawabkan, valid.
Maka tim kami minta untuk secara detail di sana mencermati tadi jenis apa namanya.
Terumbu karang apa saja yang rusak, berapa masing-masing luasannya, totalnya berapa.
Sehingga kita bisa menentukan berapa tuntutan yang pas.
Karena bukan hanya soal pemulihan lingkungan terumbu karangnya.
Di situ kan tadi disampaikan ini tempatnya diverse begitu.
Jadi di situ ada 12 homestay.
Nah, artinya potensial loss dari berbagai apa namanya?
dampak sampingannya lengkap
Harus juga diperhitungkan begitu.
Kemarin Pak Bupati menyampaikan, Pak tolonglah, ini tempat juga masyarakat kami bisa di sini menjadi pemandu wisata.
terus apa namanya
Artinya menjadi mata pencaharian mereka di sana ya.
Jadi artinya kan ini banyak kepentingan yang harus kita jaga.
Memang terumbu karangnya luar biasa begitu.
Terumbu karangnya sendiri bagi sisi lingkungan hidup luar biasa.
Baik, kita akan bicara lebih lanjut.
Sayang sekali kita memang tidak mendapat respon dari Kementerian Perhubungan ya untuk sebenarnya menanggapi tentang hal ini.
Kami akan segera kembali mengulasnya, tetaplah bersama kami.
Ya, ini juga menjadi menarik dan juga perlu mencoba untuk menyambungkannya ke logika.
Kalau memang ada peraturan tentang zonasi tadi ya.
Ada zona pemanfaatan, ada zona terbatas, zona penyangga.
Kemudian zona inti konservasi.
Sebelum sampai ke zona inti konservasi.
Sebenarnya sampai di zona terbatas saja kapal kapal itu sudah sangat terbatas ya.
Yang bisa masuk atau yang bisa melakukan aktivitas di sana juga terbatas begitu?
Tapi kok bisa masuk sampai ke zona ini, zona inti Pak yang rusak ini berarti Pak ya?
Tidak, itu tadi di zona pemanfaatan terbatas.
Nah, kalau seperti itu bagaimana pertanyaan kapal sebesar kapal pesiar MV Caledonian ini kemudian Caledonian ini bisa masuk ke sana?
Tapi menjadi aneh juga begitu, Mas Oni.
Kalau sampai kemudian ini beberapa hari kapalnya juga sudah menjauh, baru kita ribut-ribut di Indonesia sendiri.
Bagaimana Anda melihat ini? Itu sebenarnya.
Membuat kejanggalan kami, kenapa kapal itu dilepas begitu saja.
Seharusnya kalau dia melakukan pelanggaran tindak pidana, seharusnya itu harus ada penahanan.
Seperti kasus-kasus yang
Penahanan kapal ya maksudnya?
Seharusnya itu menjadi alat bukti.
Nah, kami juga nggak tahu ini apa dibalik.
Makanya saya meminta untuk nanti investigasi yang dilakukan pemerintah itu harus komprehensif dan terbuka disampaikan kepada publik.
Supaya kita tahu sebenarnya bagaimana modus modus semua ini terjadi.
Kalau catatan Anda.
Kejadian seperti ini ada berapa kali sih terjadi di Indonesia mungkin yang tidak terungkap ke publik dari catatan Walhi?
Kami barusan juga dapat pengaduan ya soal di Pulau Karimun Jawa.
Bagaimana kapal-kapal batubara dan batubara yang lalu lintang di kawasan itu.
Itu kan kawasan taman nasional.
Ternyata jangkar-jangkarnya itu banyak yang lepas dan itu menyangkut di terumbu karang-terumbu karang itu. Dan itu.
Dan itu bisa dicek di nelayan di sana.
Jadi tidak hanya kapalnya yang merusak terumbu karang, jangkarnya juga bisa merusak terumbu karang.
Nah, aturannya seperti apa sebenarnya?
Kapal boleh melemparkan jangkarnya itu dalam posisi yang bagaimana?
Dalam posisi laut yang bagaimana sebenarnya?
Ya, sebenarnya kalau melihat soal yang kejadian Karimun Jawa itu kelihatannya ada yang lepas di jangkarnya itu.
Tidak terkunci secara rapi.
Dan itu yang membuat berjalannya kapal lalu lintas itu merusak terumbu karang yang ada.
Oh, jadi sambil jalan jangkarnya itu turun begitu, terlepas sendiri begitu ya. Itu masuk kecelakaan dong berarti bukan?
Nah, ini kami lagi mendalami laporan itu sebenarnya dari pengaduan masyarakat nelayan di sekitar Karimun.
Yang Anda temukan sendiri bagaimana, Pak, di Raja Ampat itu terkait dengan kenapa kapal ini bisa sampai.

Itu sempat kami diskusikan dengan Saban.
karena kemarin sekali lagi buka kapal ini
Sekali lagi beliau bersama kami ke lapangan begitu.
Nah, jawaban beliau tadi.
IMO, International Maritime Organization itu mempunyai code of conduct gitu ya.
Ya, bahwa Syahbandar itu bisa menahan kapal hanya karena dua aspek, dua hal.
Pertama aspek cuaca yang tidak memungkinkan akan membahayakan.
Maka Syahbandar berhak untuk menahan.
Kemudian yang kedua, putusan pengadilan.
Bahwa pengadilan memutuskan kapal itu dilarang misalnya gitu.
Maka Syahbandar punya kewenangan untuk menahan itu.
Nah, jadi beliau.
Ketika tidak memenuhi dua unsur itu tidak berhak.
Tidak di dalam organisasi internasional maritim itu tidak dimungkinkan kata beliau.
Tapi nantilah ini harus dicek dengan teman-teman perhubungan.
Tapi itu yang kemarin kita sempat ditanya juga.
Kok bisa begitu ini apa ada bukti pelanggaran.
Mereka mengakui kalau dilepaskan begitu.
Tapi jawaban Pak Sabandar kan begitu ya.
jadi hanya dua itu yang memungkinkan
Itu paling tidak hasil dari diskusi Anda dengan Syahbandar ya.
Karena Anda berusaha mengumpulkan hal hal ini untuk kemudian melakukan penuntutan.
Kami kan butuh itu sebenarnya untuk tadi bagaimana tuntutan yang kita sampaikan nanti itu apa hasilnya memuaskan.
Ini yang maju KLHK memang sengaja begitu ya?
Keputusan bersama atau bagaimana, Pak?
Jadi saya diberi amanah.
Sebagai Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan.
Maka otomatis yang terkait dengan kerusakan itu menjadi apa namanya tanggung jawab saya untuk tahu persis begitu ya, bagaimana bisa diselesaikan.
Begitu. Nah, jadi Bu Menteri apa namanya menugaskan kami untuk ke lapangan.
Jadi kita kembali lagi kemarin bahwa apakah informasi laporan staf petugas yang di lapangan itu memang seperti itu.
Dan tadi saya juga cukup ini karena kebetulan teman-teman media hadir.
Jadi memang kita kemarin dibawa, ditunjukkan mulai tempat kejadian, bagaimana awal kapal itu kandas.
Kemudian dicoba ditarik dengan takbut tidak berhasil.
Kemudian si apa namanya nahoda memaksa untuk apa namanya berusaha sekeras tenaga untuk bisa keluar dari situ gitu ya.
Jadi itulah pergerakan kapal ini yang kemudian tadi membuat apa namanya?
Rusaknya karang itu begitu.
Nah, jadi kita ikutin dari awal sampai batas apa bisa dia lepas itu.
Itu yang tadi ukurannya itu 11 sekian sampai kali 22, sekian, kita hitung-hitung ya betul sekitar 13.522 meter persegi itu. Gitu.
Dengan kerusakan seperti itu, catatan Walhi akan sangat sulit untuk merehabilitasi ini tidak?
Pertama dalam proses
Rehabilitasi itu akan membutuhkan waktu lama.
Kalau bicara tumbuhnya terumbu karang, untuk tiap tahunnya aja hanya setengah senti.
Setiap tahun hanya setengah senti.
Setengah senti. Dan untuk terumbu karang yang bercabang itu hanya 7 cm.
Artinya proses pemulihan dan rehabilitasi ini cukup lama dan tidak hanya konteksnya hanya urusan ganti rugi dan tapi bagaimana ada pengusutan tindak pidana dan bagaimana pertanggungjawaban perusahaan untuk merehabilitasi.
Jadi tidak berhenti ketika membayar ganti rugi saja maksudnya?
Artinya maksudnya mengawal bagaimana? Lebih jelas bisa Anda elaborasi.
Artinya yang dituntut oleh pemerintah kan hanya persoalan ganti rugi.
Dan tapi juga bagaimana proses rehabilitasi yang jangka panjang dan berkelanjutan, karena proses rehabilitasi untuk terumbu karang ini butuh proses lama.
Tumbuhnya hanya setengah senti setiap tahun.
Artinya kalau mau ini kerusakan sampai berapa senti ini luar biasa, Pak.
Berarti seumur hidup jangan-jangan Caledonian Sky itu untuk merehabilitasi. Bagaimana, Pak?
Ya, tadi betul. Jadi itulah yang sekarang ini kami coba cermati.
Jadi sekali lagi bukan hanya fisik itu rusak begitu.
Tapi potensial loss-nya tadi.
Bahwa kalau ini pulihnya itu kan lebih dari 10 tahun.
Mungkin 20-30 tahun begitu ya.
Artinya selama itu pula tidak ada yang bisa dijual.
Kan selama ini yang tadi divers orang mau apa namanya menyelam.
Karena itu yang dinikmati begitu.
Sekarang yang dinikmati tidak ada lagi, nilai jual tidak ada.
Artinya sekian tahun itulah ini tidak apa tidak.
Menghasilkan uang atau keuntungan pariwisata di Raja Ampat ya.
Jadi itu yang harus kami hitung.
Itu kan di samping tadi apa namanya fisiknya terumbu karang sendiri.
Lalu tadi ada masyarakat yang selama ini di sana apa namanya menjual jasanya.
Kemudian berdagang di sana.
Perekonomian daerah berjalan.
Ini yang sedang kami cermati begitu.
Kami berharap tadi karena keterpaduan semua instansi ada di sana.
Kita coba kami dari aspek kerusakannya, kemudian kami nilai berapa kerugiannya.
Tentu nanti ada juga dari yang lain kan.
Misalnya dari KKP bagaimana produksi ikannya.
Produksi perikanan lautnya begitu.
Itu pasti ini semua kita kombinasikan sampai pada nanti tuntutan kita bersama.
Satu tuntutan untuk kepentingan bangsa.
Itu apa namanya tuntutan kepada korporasinya.
Lalu bagaimana dengan
Nakodanya sendiri yang diduga mematikan navigasi dan lain sebagainya.
Kita ulas setelah jeda ya Pak ya.
Kita tahan dulu.
Kami akan segera kembali dengan topik ini setelah jeda berikut.
Kita akan melihat langkah pemerintah dalam hal meminta ganti rugi begitu ya.
Ganti ruginya akan seperti apa gambarannya, Pak?
Apakah ini hanya soal perdata?
Artinya ganti rugi kan berarti soal perdata kepada korporasi dari pemilik apa namanya.
Caledonian Sky ini.
Ataukah ada tindak pidana juga yang akan ditetapkan kepada atau yang dituntutkan kepada kapten kapal?
Yang diduga ya sementara ini sengaja mematikan navigasi.
Sehingga tidak bisa terdeteksi.
Tentunya pemerintah akan menggunakan semua instrumen ya.
Untuk bisa menuntaskan masalah ini begitu.
Jadi kalau kita merujuk pada Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009.
Tentang perlindungan dan pengelolaan hidup.
Maka sebenarnya ada tiga pendekatan.
Yang pertama tentu pidana.
Karena di pasal 98 itu jelas sekali bahwa kita bisa menuntut secara pidana begitu ya.
Perbuatan yang menyebabkan.
Terjadinya kerusakan lingkungan.
Dalam hal ini kerusakan terumbu karang gitu.
itu bisa dilakukan
Artinya tadi kita bisa menjerat nakodanya.
Bisa menjerat korporasinya gitu ya.
Pemiliknya begitu ya.
Kemudian juga kita bisa melalui pendekatan hukum perdata.
Karena dari kronologis rapat gabungan yang kita ikuti.
Itu sebelum kapal diizinkan untuk berlayar kembali.
Ada berita acara kesepakatan.
Bahwa mereka siap untuk mengganti itu semua.
Oleh karena itu tadi dimungkinkan apa namanya pendekatan penegak hukum secara perdata.
Bisa di pengadilan, bisa juga di luar pengadilan.
Ini apa namanya negosiasi gitu ya.
Terus yang tidak juga banyak kita maksudnya bisa juga melalui pendekatan administrasi.
Artinya di sini tadi.
Bisa apa namanya surat izin berlayarnya dicabut.
Atau kita menolak permohonan nanti kalau ada.
Apa namanya, pelayaran ke perairan Indonesia.
Dari kapal pesiar ini.
Jadi ketiga apa namanya pendekatan hukum ini bisa kita lakukan. Ya.
Dan kita juga tentu belajar dari pengalaman sebelum-sebelumnya.
Tidak hanya pada satu undang-undang.
Kita punya Undang-Undang Nomor 5 tahun
Tentang konservasi sumber daya alam dan ekosistemnya.
Kemudian kita punya undang-undang tentang.
kaitkan semua nanti pasangan itu ya
Kira-kira bisa diterapkan tidak Pak?
Kalau sampai.
Menko Maritim bertemu dengan Dubes Inggris.
Terkait kapal Caledonian Sky ini.
Saya undang Dubes Inggris tadi menyangkut masalah kapal Caledonian Sky.
Ada terlibat pemegang paspor Inggris.
Bisa tinggal di Florida.
Kapalnya itu kapal Swedia.
Terus kemudian benderanya Bahamas.
Jadi memang pembelian tiketnya di Inggris.
Artinya maksudnya apa, Pak?
Artinya ini akan ada.
Diskusi, kompromi begitu dan lain sebagainya atau bagaimana?
Kalau kembali kepada berita acara.
Itu kan mereka bersedia.
Dan bahkan kemarin tanggal.
Minggu yang lalu ya.
Itu Kementerian Koordinator Maritim.
Melakukan apa namanya?
Termasuk dengan perusahaan kuasanya lah.
Dari apa si kapal pesiar.
Dan bahkan tadi saya sampaikan.
Kita bagaimana kalau bentuk tim bersama aja.
Untuk ke lapangan.
Melihat di mana apa berapa kerusakannya.
Format pendekatan hukum perdata.
Di sini gitu ya.
Nah, tapi tadi.
Kita juga punya sistem lain.
Kan ada namanya apa?
Itu dimungkinkan selama.
Anggotanya adalah anggota UNCLOS ini.
Bisa dilakukan itu.
Jadi artinya tadi.
Memungkinkan kita untuk.
Untuk apa namanya?
Minta ganti rugi seperti itu.
Memungkinkan Pak ya?
Kenapa ini saya tanyakan?
Bahwa apa yang Anda sampaikan.
Yang komprehensif tadi.
Tidak berakhir pada sebuah kompromi.
kalau pandangan anda sendiri
Seperti apa Walhi?
Kalau sudah terkait dengan.
Hubungan dengan negara lain.
Menurut Menko Maritim.
Harus dilakukan ya.
Sesuai dengan aturan.
Aturan hukum kita.
Kalau memang itu bisa.
Dan perdata lingkungan.
Harus tetap didorong.
Yang namanya melanggar hukum.
Tetap harus dilakukan.
Yang kedua adalah.
yang melakukan pelanggaran pelanggaran lingkungan
Yang ada di.
Hubungan dua negara.
Sulit tidak akan memasukkan.
Anda melihatnya?
Pemerintah akan tetap.
Salah satu tadi ya.
Ada tiga langkah.
Yang sudah diambil.
Yakni evaluasi mengenai kerusakan.
Penyelesaiannya secara legal.
Supaya ini tidak terulang lagi.
Ke masa depan.
Dari pandangan Walhi.
Ini tidak terjadi di.
Perencanaan zonasinya itu.
Harus segera dibereskan.
Yang kedua adalah.
Pengawasan dan pengendalian ini.
Di perairan kita.
Urusan urusan proses hukum ini.
Di perairan kita ini.
Bagaimana mencegah ini?
Agar tidak terjadi lagi.
secara saya penting
Digarisbawahi.
Aturan sudah ada.
Tetapi ternyata masih.
Katakanlah itu memang.
Navigasinya tidak terpantau.
Harusnya ada backup.
Oleh pemerintah kita.
Untuk mencegah itu.
Tadi ya saya sepakat.
Jadi pertama tentu.
Zonasi menjadi penting ya.
Pemanfaatan ruang laut itu.
Harus seperti di darat juga lah.
Kalau di darat.
Ada RT RW.
Rencana tata ruang wilayah.
Nah, harusnya di laut juga sama.
Di KKP sekarang sudah ada dirjen.
Penataan ruang laut.
Harusnya ke depan.
Ini bisa dilakukan.
Kemudian yang kedua.
Adalah sistem navigasi.
Untuk area-area yang sensitif.
Itu harus lebih.
Dari yang normal.
Setelah itu tidak boleh.
Itu harus jelas itu.
Dalam hal ini kan.
Maka pihak pemerintah daerah.
Pendapatan asli daerah juga.
Ini kekayaan yang luar biasa.
Untuk kehidupan masyarakat.
Yang bisa mengamankan.
Pak, prosesnya akan seperti apa nanti ini?
Kapan akan mulai diajukan?
Tadi saya sampaikan.
Hari ini tim.
Ada permintaan dari pihak.
Negosiasinya pada.
Negosiasinya pada luas.
Kami dari awal-awal.
Nanti pada saat.
Di mana mulai kejadian.
Negosiasi di luas ya, satu kita catat dulu. Ya, itu pasti mereka akan berkilah di sana nanti. Oh, luasnya tidak.
Nah, ini pasti.
Menjadi apa namanya?
Di lapangan.
Pada saat mereka lapangan, ini awalnya, ini akhir.
Mulai kita bahas dengan pakar.
Pakar terumbu karang.
Pakar valuasi ekonomi.
Untuk menentukan berapa nilai harganya ini.
masih tentang terumbu karangnya
baru terumbu karangnya ya
Baru lingkungan ya gitu.
Kami berharap juga.
Teman dari KKP juga muncul.
Berapa produksi ikan di situ?
Jadi tidak ada.
Kemarin tidak ada?
Ini kan kita masih tadi masih.
Jadi kita berharap.
Minggu depan itu.
Sudah masing-masing keluar.
KKP keluar dengan angka apa.
Kami dengan kerusakannya.
Kemudian nanti mungkin.
Ada 12 homestay.
Ada sekian masyarakat yang terlibat.
itu untuk yang bisa tanya pak ya
Kalau soal terumbu karangnya tadi.
Ada soal negosiasi di luasan.
Lalu kemudian mulai melibatkan.
Terumbu karang ini.
Akan dihitung di situ.
Pihak kapal juga diikutkan.
Itu kan kita yang.
Yang penting tadi.
Mereka tahu persis.
Melihat memang kejadian.
Di lapangan.
Tidak ada bantahan lagi.
KKP dan lain sebagainya.
Ketika tuntutannya sudah disampaikan.
Dari KLHK sudah ada, dari KKP.
Anda akan membawa tumpukan.
Tuntutan ini kan?
Ini loh tuntutan Indonesia.
Kalau misalnya mereka tidak memenuhi?
Akan dibawa ke mana, Pak?
Kalau mereka kemudian tidak mau.
Saya mau bayarnya sekian aja.
terus bagaimana tuh kayak gitu
Mahkamah internasional juga ada gitu kan.
Artinya kita maju sampai ke sana.
Diri bangsa begitu. Dan kita berani karena kita punya bukti.
Dari awal kami sudah sepakati.
Bahwa kita harus punya bukti yang valid.
Siapa pun yang datang mengukur.
Hasilnya harus sama.
Jadi ini bukti kita.
Satu-satunya rusak kenapa ya?
Dia yang merusak.
Yang merusak begitu.
Jadi artinya tidak ada.
Harusnya tidak ada bantahan lain gitu ya.
Nah, cuman tadi.
Hanya tidak itu.
Teman-teman KKP ya.
Harusnya juga bisa menunjukkan.
Berapa tadi nilai?
Potensial loss yang apa namanya.
Dari produksi perikanan laut.
gara gara rusaknya terumbu karang ini
Jadi kita sama-sama satu.
Maritim yang mengkoordinasikan itu semua kan.
Jadi kalau misalnya.
Dan tidak mau memenuhi tuntutan.
Itu ada mekanisme hukumnya.
Unclos juga ada.
Artinya beberapa mekanisme lain.
Ada pendekatan lain.
Tetapi kita tetap berusaha.
Pak Menko sampaikan.
Kita coba dengan cara baik-baiklah.
Mereka berjanji mengganti.
Tapi kapalnya sendiri.
Sekarang ada di mana, Pak?
Terakhir di Filipina.
Mungkin nggak mereka kabur?
Anda melihat seperti apa?
Kemungkinan-kemungkinan itu ada ya.
Tapi yang jelas itu.
Kalau ini memang pemerintah.
Perusahaan-perusahaan negara asing ini.
Kalau memang melakukan kesalahan.
Dan pelanggaran tindak pidana lingkungan.
Ya, harus segera ditindak.
Sesuai aturan yang ada.
Niat baiknya sih.
Sebenarnya terlihat ya.
Pada saat kemarin saya sampaikan.
Minggu yang lalu.
Oh, bukan minggu lalu.
Minggu ini tadi.
Itu perwakilan mereka hadir kok.
Tapi Anda melihat ada niat baik ya?
Mereka bilang siap.
Tetapi tadi mereka mengusulkan.
Untuk melihat ke lapangan itu.
baik kita lihat nanti perkembangannya seperti apa pak
Mungkin sampai di sini dulu.
Mungkin kita akan minta juga perkembangan informasi dari KLHK tentang.
terima kasih mas soni

terima kasih pak karliansyah
terima kasih pak soni
terima kasih pak karliansyah
terima kasih pak soni